Permintaan maaf dari Oklin Fia tak lantas menghentikan kasus yang sudah masuk laporannya ke polisi.
Lalu apa langkah selanjutnya yang akan ditempuh oleh Oklin?
Kita sudah terhubung dengan kuasa hukum dari Oklin Fia, yakni Budiansyah.
Selamat sore Pak Budiansyah.
Selamat sore Mbak Mestri.
Baik, laporan sudah dilayangkan, kemudian pemeriksaan juga sudah dilakukan.
Respons dari Oklin seperti apa, Pak?
Oklin saat ini kondisinya masih sangat tertekan ya.
Jadi masih sama seperti kemarin-kemarin, belum ada peningkatan kondisi yang lebih baik.
Hanya saja sekarang memang kita sedikit lebih lega karena akhirnya Oklin sudah menyampaikan permohonan maaf.
Setidak-tidaknya ya kalau proses hukumnya tetap berjalan, ini bisa menjadi sesuatu yang menjadi suatu langkah yang lebih baik lah.
Sehingga masyarakat itu bisa sedikit.
Sedikit meredah apinya.
Baik, Pak Budi, kemarin pada hari Kamis kan sempat dilakukan pemeriksaan terhadap Oklin ya di Polres Metro Jakarta Pusat.
Status hukum dari Oklin saat ini seperti apa, Pak?
Oklin saat ini masih sebagai terlapor.
Jadi belum ada peningkatan status dan kemarin itu baru panggilan klarifikasi.
Bukan panggilan, undangan klarifikasi.
Apa materi yang diperiksa oleh pihak kepolisian?
Dalam klarifikasi itu?
Oke, dari pihak polisi lebih banyak bertanya mengenai siapa yang membuat video tersebut.
Lalu siapa yang mengupload dan menyebarkan video tersebut.
Dan siapa saja yang ada di dalam video tersebut.
Baik, Pak Budi ikut mendampingi saat proses pemeriksaan berlangsung pada Kamis lalu.
Apa kemudian keterangan yang disampaikan oleh Oklin?
Menjawab pertanyaan-pertanyaan dari polisi.
Pada dasarnya Oklin mengakui ya bahwa video tersebut dibuat oleh Oklin sendiri.
Dan memang video tersebut hanya dibuat ya semata-mata guyonan saja.
Jadi sebagaimana fungsinya sosial media kan kadang-kadang kita mengupload sesuatu ke sosial media kan untuk sekedar fun ya.
Dan Oklin sama sekali tidak menyadari bahwa videonya ini akan seviral ini.
Baik.
Eee.
Apa motivasinya yang ia sampaikan ketika membuat video ini?
Motivasinya hanya sekedar merecreate video yang sudah ada.
Jadi dia melihat ada sebuah video, terus kemudian dia lihat lucu, terus kemudian dia mengajak temannya, ayo kita sama-sama coba dong buat video seperti ini.
Ketika kemudian diunggah, ini tentunya langsung mendapatkan sorotan dari warganet.
Karena kita tahu bahwa warganet menilai.
Aksi kontroversial seperti yang dilakukan Oklin ini bukan pertama kali terjadi.
Apakah memang niatnya juga untuk membuat sensasi?
Nah, ini kami tidak bisa berkomentar terkait video sebelumnya ya.
Kami hanya framingnya pada saat video yang makan es krim itu saja.
Kita tahu bahwa ini Oklin dilaporkan atas pasal Undang-Undang ITE.
Karena diduga melanggar kesusilaan.
Sesuai apa yang terkandung dalam Undang-Undang ITE.
Materi yang didalami oleh polisi berarti terkait dengan pasal pasal tersebut?
Dan polisi juga sempat bertanya mengenai sosial medianya Okin.
Apakah sosial medianya Oklin tersebut itu di-ban atau Oklin sendiri yang menonaktifkan sosial medianya.
Dan memang sosial medianya Oklin tersebut bukan di-ban oleh Instagram maupun TikTok.
Melainkan ditutup sendiri, dinonaktifkan oleh Oklin.
Ya, karena tidak kuat menerima cacian yang disampaikan oleh netizen kepada Oklin.
Apakah ini kemudian dinilai polisi sebagai salah satu upaya menutupi barang bukti?
Saya kira tidak ya.
Karena videonya sudah beredar di mana-mana.
Kondisi Oklin berarti saat ini.
Tadi Anda sempat menyampaikan.
Masih terguncang begitu dari sisi mentalnya akibat adanya laporan yang menimpa dirinya?
Dan Oklin sendiri tidak berani loh membuka YouTube, TikTok maupun Instagram.
Oleh karena itu kemarin kami membuat sebuah video ya, menyampaikan kepada masyarakat luas bahwa saat ini Oklin tidak punya sosial media.
Jadi kalau misalnya ada akun-akun sosial media yang mengaku sebagai Oklin.
Terus kemudian menyebar-nyebarkan.

Narasi narasi yang cenderung provokatif.
Percayalah itu bukan dari Oklin.
Ada pencekalan juga ini yang terjadi terhadap Oklin.
Kami tidak tahu.
Kami tidak tahu perihal pencekalan tersebut.
Tetapi secara prinsip.
Kalau ada yang memohonkan supaya Oklin ini dicekal.
Hal itu sah-sah saja menurut saya.
Itu adalah bentuk dari upaya hukum dari pihak pihak yang memohonkan itu tadi.
Tetapi perkara disetujui atau tidaknya, dikabulkan atau tidaknya permohonan tersebut itu masalah lain.
Dari pihak kepolisian atau Kanit Krimsus Polres Metro Jakarta Pusat ini juga menyatakan mungkin kalau terkait pencekalan.
Nanti ketika statusnya berubah menjadi tersangka.
Kita masih akan ikuti perkembangannya seperti apa.
Namun jika nanti ada penaikan status dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Apa kemudian langkah hukum yang akan dilakukan oleh pihak Oklin?
Ya, tentunya kami selaku kuasa hukum tugasnya adalah membela hak kepentingan hukum dari Oklin.
Ya, supaya bisa mendapatkan satu proses hukum yang adil bagi Oklin juga.
Nah, tetapi mohon izin saya melalui kesempatan ini saya ingin menyampaikan sesuatu, boleh?
Saya kira ini saya ingin sampaikan kepada masyarakat luas.
Saya kira Umi Pipik dan teman-teman dari PBSMI ini adalah orang-orang yang sangat peduli dengan Oklin.
Kami sangat mengapresiasi langkah hukum yang diambil oleh PBSMI dan Umi Pipik.
Karena mereka, saya melihat bahwa ada satu kecintaan mereka terhadap Oklin.
Mereka semua menginginkan Oklin ini menjadi pribadi yang lebih baik.
Mereka menginginkan supaya Oklin ini bertobat.
Oleh karena itu, kami sedapat mungkin kami akan menyadarkan kepada Oklin supaya kembali ke jalan yang benar.
Dan saya yakin juga penjara bukanlah sesuatu yang ditargetkan oleh PB Seni maupun dari Umi Pipik itu sendiri.
Di luar kasus hukum yang berjalan, apakah pendekatan atau mediasi juga sudah sempat dilakukan kepada PB Semi?
Saat ini komunikasi sudah ada ya.
Komunikasi sudah ada.
Cuman untuk lebih jauh ya, ini masih weekend, nanti kita akan proses lebih lanjut setelah hari kerja.
Oke, terkait kasus hukumnya.
Sudah adakah informasi agenda pemanggilan selanjutnya terhadap Oklin?
Belum ada untuk saat ini.
Baik, kita masih akan tunggu ya nanti Pak Budi perkembangannya seperti apa dari kasus yang menjerat selebgram Oklin Fia ini ya.
Terima kasih atas informasinya.
Dan terima kasih sudah memberikan informasi kepada CNN Indonesia Newsroom.